Pagi-pagi kayak gini sih ya, enaknya tuh sarapannya roti aja cukup, minumnya teh.
Kalau Rian apa?
Kalau saya yang penting sama siapa.
Kalau kali ini sama Daniar, saya nggak ada tehnya ya.
Oh, boleh lah.
Jadi kita dua-duanya teh nih.
Mungkin kalau untuk Anda sukanya kopi atau keduanya pun boleh-boleh aja.
Apalagi kalau di mix, wah tapi jangan.
Itu mungkin agak berbeda kali rasanya ya.
Dan dalam segmen ini kami akan mengajak Anda mengeksplorasi rasa serta khasiat yang terkandung dalam secangkir kopi dan teh.
Berikut ini informasinya.
Ya, ini bukan sekedar minuman, tapi sudah menjadi gaya hidup.
Yang dinikmati lintas generasi, kisahnya dinamis dari masa ke masa.
Dengan latar belakang yang beragam, kerap dijadikan sebagai minuman penyegar jiwa dan juga raga.
Dan inilah cerita di balik secangkir kopi, secangkir teh.
Secangkir kopi yang sempurna berasal dari perjalanan buah kopi yang ulet yang dirawat di perkebunan.
Proses dengan beragam metode dipilih untuk menghasilkan biji kopi terbaik.
Dan pengolahan dengan cara sangrai menjadi tahap selanjutnya.
Hingga akhirnya sampai di tangan juru seduh.
Banyak variasi kopi mulai Arabica, Robusta, hingga Liberika.
Perbedaan asam hara tanah membuat kopi Indonesia kaya akan cita rasa.
Menyeduh kopi adalah seni, beragam teknik, bermacam alat digunakan.
Mulai manual hingga bantuan mesin.
Semuanya dimanfaatkan demi melahirkan kompleksitas kopi.
Yang kaya akan rasa. Dengan memperhitungkan rasio air dan kopi, kualitas air, suhu, serta suasana hati penyeduhnya, cita rasa kopi dijamin optimal.
Senada dengan kopi, penyeduhan teh dengan benar memberi kenikmatan yang berbeda.
Pengatur waktu kerap digunakan untuk memaksimalkan cita rasa alaminya.
Selain teh premium asal negeri sendiri, penikmat teh terus dimanjakan oleh beragam jenis teh.
Mulai dari teh hitam, teh biru,
Hingga teh putih.
Salah satu yang memiliki kualitas terbaik adalah varian teh putih asal Tiongkok yang dilapis emas 24 karat.
Dengan hanya pucuk teh yang diambil yang menjadikannya berkadar antioksidan tinggi.
Jumlahnya yang terbatas membuat harganya mencapai 9,8 juta rupiah per boxnya.
Jadi apa kata mereka tentang kopi dan teh?
Kopi itu perjalanan.
Karena tiap hari, tiap bulan,
Tiap tahun selalu ada sesuatu yang baru yang bisa kita pelajari, kita nikmati.
Kopi paling tidak buat saya berhasil membuat saya ketemu dengan banyak sekali orang dengan latar belakang dan cerita masing-masing.
Dan sering kali latar belakang dan cerita itu yang lebih berharga dibanding kopinya.
Untuk taste dari tea itu sebetulnya yang paling bagus itu kalau misalnya kita bisa merasakan semua unsur-unsurnya itu dalam satu kesatuan.
Sebagai contoh misalnya kita minum white tea.
Nah, minum white tea ini kita bisa rasa flowery-nya, rasa aroma manisnya.
Itu dalam satu kesatuan di dalam taste buds itu kita bisa merasakan semuanya.
Dan terlebih sebetulnya untuk kualitas teh itu sendiri, yang paling baik itu kalau diambil langsung dari perkebunannya.
Menikmati teh berarti mengapresiasi setiap proses alaminya.
Jamuan high tea dengan teh yang bersanding dengan makanan ringan menjadi salah satunya.
Tea gastronomi juga menjadi salah satu inovasi butik teh yang memiliki lebih dari 800 jenis teh dengan mencipta menu yang melibatkan daun teh dalam kulinernya.
Tingginya peminat kopi membuat eksperimen baru dihadirkan melalui kopi yang dituang ke dalam cone ice cream.
Menu lain yang tak kalah menarik adalah sajian foam keju di atas kopi yang disandingkan dengan taburan rice crispy.
Di balik rasa teh dan kopi yang kian dinamis mengikuti selera pasar, ada efek kafein yang mengikat pada teh dan kopi.
Apa efeknya bagi kesehatan?
Nah, kalau kita kaitkan dengan teh, teh juga mengandung kafein, tapi jumlah kafein pada teh sangat rendah, hanya sekitar 11 mg.
Jadi kalau tujuannya minum teh untuk kafein, maka minumlah sebanyak-banyaknya, tidak mempunyai efek samping kalau tujuannya untuk kafein.
Tapi sebenarnya peruntukan teh kita minum adalah untuk mendapatkan antioksidannya, yaitu tanin.
Itu antioksidan yang sangat baik untuk tubuh kita.
Kopi itu kalau dikonsumsi melebihi dosis 300 mg yang kafein yang terkandung pada kopi, maka akan menyebabkan terjadinya peningkatan kerja organ di dalam tubuh kita.
Termasuk jantung berdetak menjadi tidak teratur, kemudian bersifat diuretik, kemudian ginjal akan bekerja berat mengeluarkan cairan di tubuh kita.
Meski memiliki reputasi yang berbeda, teh dan kopi bisa berkolaborasi dengan manis dalam Kaskara.
Teh yang memanfaatkan kulit ceri kopi yang dikeringkan menghasilkan minuman dengan cita rasa yang unik.
Inilah solusi yang pas bagi penggemar teh dan juga kopi.
Ya, selamat ngopi dan ngeteh dengan segala kenikmatannya.
Yesi Pasha, Jakarta.